Udah diperiksa dokter belum?
Udah diperiksa kok tadi sama dokter.
Untungnya kata dokter sih nggak kenapa-napa.
Dia baik baik aja.
Tapi untuk memastikan.
Untuk cek lab sih.
Oh ya udah, oke.
Syukurlah kalau gitu.
Om lagi kenapa?
Kok kayaknya lelah banget.
Biasalah urusan kantor.
Pekerjaan harus ke sana kemari.
Om gak bisa lama-lama ya.
Buru-buru harus kantor lagi.
Saya ingat betul.
Karena itu adalah pertama kalinya.
Saya meliput soal kecelakaan.
Jadi nama asli Novia ini siapa?
Dulu korban dibawa ke Abadi Hospital.
Tahun itu memang belum banyak rumah sakit besar seperti sekarang, Pak.
Saya sudah gak ada waktu lagi.
Saya permisi ya, Pak.
Semoga Bapak menemukan info yang Bapak cari.
Terima kasih atas waktunya ya, Pak.
Apa dulu Mama Sofia dibawa ke Abadi Hospital?
Ibu kok rapi banget, mau pergi ke mana?
Saya mau ada urusan sebentar, ya.
Tapi Ibu jangan pergi sendirian ya.
Ibu minta temenin bodyguard.
Apa mau Kiki bilangin biar ditemenin ya?
Gak usah, Ki.
Nanti ya saya akan ditemenin kok.
Gak akan pergi sendiri ya.
Beneran, Bu, ya?
Iya, terima kasih.
Iya, Bu.
Ya, terima kasih.
Udah perhatian ya.
Saya minta temenin kok.
Ntar dulu saya telepon.
Ya, siapin mobil saya ya di depan ya.
Terus sama sekalian minta Putra dan Jimmy untuk ngawal saya.
Ibu hati-hati ya, Bu.
Jaga rumah ya.
Yo. Ibu pergi ke mana ya?
Ke kantornya Al.
Oh, Baik, Bu. Ya.
Ya, terima kasih Pak Jimmy.
Boleh tolong payung saya?
Udah selesai ya, sayang.
Gimana dok, ada yang parah?
Dari hasil pemeriksaan tidak ada masalah yang serius.
Hanya luka akibat dari benturan. Jadi ada pembuluh darah yang pecah.
Tapi untuk lebih amannya lagi, Rena harus cek darah di lab.
Ya, ya udah. Ah ya, makasih banyak ya, Dok, ya.
Baik, kalau begitu saya bikinkan dulu surat pengantarnya ya, Bu.

Abadi.

Surya. Aku harus telepon Papa Surya.
Nanti aja lah.
Telepon Papa Surya dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah papa baik.
Gimana kabar semuanya?
Alhamdulillah kami semua baik, Pak.
Senang dengarnya. Ada apa, Al?
Dulu waktu kecelakaan.
Mama Sofia itu dilarikan ke rumah sakit mana ya, Pak?
Mama saya sempat tanya.
Ke saya.
Mungkin Papa tahu.
Mama Sofia dibawa ke rumah sakit.
Apa di hospital ya? Semoga aja papa.
Ada hubungannya sama ini semua. Halo Pak Sanusi. Halo Pak Al.
Isi berangkas sesuai dengan permintaan Bapak. Oke, terima.
semoga aja papa gak dukungannya sama ini semua
Setengah jam, Pak, ya. Iya, Pak. Hati-hati di jalan, Pak.
Terima kasih banyak.
Jangan parkir di sini, Pak.
Nanti dites dulu darahnya ya.
Sebentar ya sayangnya.
Jangan takut ya.
Temennya om sakit.
Serangan jantung dia.
Ini kamu ke sini?
Itu tadi Rena tuh jatuh dan akhirnya dia.
Astaga, jatuh sayang ya?
Udah diperiksa dokter belum?
Untungnya kata dokter sih nggak kenapa-napa.
Dia baik baik aja.
Tapi untuk memastikan.
Dia suruh untuk cek lab sih.
Syukurlah kalau gitu.
Om lagi kenapa?
Kok kayaknya lelah banget.
Biasalah urusan kantor, pekerjaan.
Harus ke sana kemari.
Om gak bisa lama-lama ya.
Harus kantor lagi.